Di ruang isolasi Rumah Sakit Dr. Sardjito, Yogyakarta, seorang dokter spesialis bedah berusia 58 tahun meninggal dunia pada hari Minggu lalu. Sebelum meninggal dunia, dokter ini masuk ruang isolasi rumah sakit pada 14 Agustus, kemudian dinyatakan positif COVID-19 pada 18 Agustus. Namun usai dirawat beberapa hari, kondisinya menurun drastis akibat diperparah adanya komorbid atau penyakit penyerta. Artinya kondisi masih baik pun sudah kita lakukan perawatan yang intensif. Nah, tetapi mungkin karena kondisi komorbid itu tadi yang menyebabkan perburukan bisa terjadi dengan cepat. Usai melakukan tracing pasangan dokter di Brebes, Jawa Tengah yang terkena COVID-19.
Seorang saudara kandung dan seorang iparnya yang bekerja sebagai bidan positif terjangkit virus corona.
Tenaga kesehatan yang juga terkena COVID-19 adalah seorang perawat Rumah Sakit Umum Daerah Brebes.
Dua kasus COVID-19 lainnya yang diumumkan pada hari Senin adalah perantau yang baru pulang dari Jakarta.
Serta seorang karyawan Kementerian Agama Brebes.
Seperti kemarin, jadi di Puskesmas Kalimati 1, Puskesmas Wanasari 1.
Ini yang ada kaitannya dengan Pak Alfian gitu ya.
Kemudian kalau yang Sidamulya itu hal yang berbeda.
Dan mulai pun kita sudah lakukan tracing juga.
Hari ini pun kita lakukan tracing karena kemarin ada yang belum mau dan ada yang belum sempat.
Dari 5 kasus baru ini, 4 di antaranya menjalani karantina mandiri.
Dan satu lagi dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Brebes.
Tim Liputan CNN Indonesia.